Wakil Bendahara Umum Partai Golkar Zulhendri Hasan menjalani pemeriksaan di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Zulhendri diperiksa terkait kasus korupsi KTP elektronik dan dugaan merintangi proses hukum pada kasus tersebut.
Politikus Partai Golkar ini diperiksa KPK sebagai saksi bagi koleganya di Partai Golkar.
Yang juga tersangka kasus KTP elektronik dan dugaan merintangi proses hukum KTP elektronik, Markus Nari.
Tiba di KPK sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat, Zulhendri sempat mengaku kecewa pada KPK atas sejumlah hal.
Termasuk atas surat panggilan KPK yang tidak mencantumkan nama Zulhendri secara lengkap dan tanggal pemeriksaan yang salah cetak.
Ia juga menjelaskan ketidakhadirannya pada pemanggilan tanggal 7 November lalu.
Dirinya mengaku saat itu sedang berada di luar kota dan surat panggilan datang mendadak.
Zulhendri mengatakan tidak tahu alasan KPK memanggil dirinya dalam kasus yang melibatkan
Ia juga enggan berkomentar soal kasus KTP elektronik yang menyeret Ketua Umum Golkar, Setya Novanto.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang